Semoga berjalan lancar sampai selesai nanti vonis persidangan. Kami akan hadiri selalu. Ya.
Berarti Ibu akan datang setiap hari karena ada 3 hari ke depan juga?
Ya, semoga tidak ada kendala.
Artinya untuk sidangnya Pak Kuat, kemudian Ricky, Richard juga datang juga, Pak?
Kita mempersiapkan diri, berdoa sama Tuhan.
Biar Tuhan memberikan yang terbaik untuk keadilan almarhum Yosua dan keluarga.